Komisi Pemberantasan Korupsi KPK kembali menahan Gubernur Riau periode 2014-2019 Annas Maamun.
Setelah memanggil paksa yang bersangkutan dari kediamannya di Pekanbaru Riau.
Penahanan dilakukan KPK terkait kasus dugaan pemberian suap terkait pengesahan RAPBD tahun 2014 dan tahun 2015 Provinsi Riau.
Pemanggilan paksa terhadap Gubernur Riau periode 2014-2019 Annas Maamun dilakukan karena Anas dianggap tidak kooperatif.
dengan mangkir dari panggilan KPK.
Annas Maamun pun dibawa ke Gedung Merah Putih KPK Jakarta sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat dan langsung menjalani pemeriksaan.
KPK kemudian melakukan penahanan terhadap Anas Ma'mun.
KPK menetapkan Annas Maamun sebagai tersangka atas dugaan pemberian janji dan suap pada sejumlah anggota DPRD Riau dengan nilai realisasi 900 juta rupiah.
Selain Anas, KPK juga menetapkan anggota DPRD Riau tahun 2014-2019, Johar Firdaus.
Dan Bupati Rokan Hulu.
Sebagai tersangka. Annas Maamun ditahan selama 20 hari ke depan di Rutan KPK Cabang Kavling C1 Jakarta Selatan.
anas mamun ditahan selama dua puluh hari ke depan di rutan kpk cabangka fling c satu jakarta selatan